Untuk mendorong ya, bisa terwujudnya perdamaian dunia yang abadi.
Seperti termaktub dalam pembukaan Undang-Undang Dasar 45.
Tentang bagaimana ketegasan dari sikap politik PDI Perjuangan.
Kejutan-kejutan apa saja yang nanti akan muncul di Rakernas.
Termasuk juga siapa saja yang akan diundang.
Presiden dan wakil presiden tidak diundang.
Karena beliau sudah sangat sibuk.
Dan Pak Komar pasti tidak setuju.
Jadi ini hanya untuk internal PDI Perjuangan.